Satu RW di Kelurahan Krukut, Taman Sari, Jakarta Barat.
Menerapkan kebijakan micro lockdown.
Setelah ada seorang warga suspek COVID-19 varian Omikron.
Sebagian warga yang terpapar diketahui memiliki riwayat berpergian.
Keluar kota saat libur tahun baru lalu.
Namun sayangnya tracing ini menemui kendala.
Karena banyak warga yang enggan melakukan tes swab.
Tugas yang mendatangi satu persatu rumah warga.
Untuk melakukan tracing pun sempat kesulitan.
Membujuk sejumlah warga yang membandel.
Karena tidak mau dites swab antigen.
Padahal petugas menargetkan hari Senin ini ada 500 warga.
Yang rencananya akan menjalani tes swab antigen.
Sudah lebih dari sejam sejak jadwal swab massal dijadwalkan.
Di empat lokasi RW 02 Kelurahan Krukut, Taman Sari, Jakarta Barat.
Tetapi empat lokasi tersebut masih relatif sepi.
Itu artinya tingkat
Partisipasi masyarakat masih cukup rendah.
Padahal target tracing hari ini adalah 500 orang.
Setelah 36 warga di RW 02 terkonfirmasi positif COVID-19.
Petugas gabungan terpaksa harus mengetuk pintu rumah satu persatu.
Dan itu pun kebanyakan tidak dapat respon.
Lurah Krukut Ilham Nurkarim menyebut.
Jika kembali ditemukan kasus positif.
Meski baru pemeriksaan rapid test antigen.
Maka yang bersangkutan.
Tidak ada yang isolasi mandiri.
Karena sesuai arahan dari kementerian.
Apalagi kalau isoman ini ada kriterianya.
Dan salah satu kriterianya tidak ada di pemukiman padat penduduk.
Saat swab massal baru berlangsung kurang dari 2 jam,
Hingga Senin siang sudah 4 orang terdeteksi positif.
Melalui pemeriksaan rapid test antigen.
Jika dikalkulasi, maka sedikitnya.
Sudah ada 40 orang yang terpapar COVID-19.
Dari klaster permukiman ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.